Mahkamah Konstitusi telah menggelar sidang perdana sengketa Pilpres 2024 yang diajukan pasangan Anies Muhaimin dan Ganjar Mahfud Rabu kemarin.
Kedua pihak sama-sama meminta agar hasil Pilpres 2024 dibatalkan dan pemilu digelar ulang.
Mahkamah Konstitusi menggelar sidang perdana sengketa hasil Pilpres 2024 Rabu kemarin.
Kubu Anies Muhaimin dalam gugatannya meminta MK agar Prabowo Subianto mengganti calon wakil presidennya serta dilakukan pemilu ulang.
Selain itu, tim kuasa hukum Anies Muhaimin juga menyinggung uji materi yang diajukan Almas Tsaqibbirru soal syarat usia capres-cawapres hingga akhirnya Gibran bisa maju sebagai calon wakil presiden.
Ketiga, menyatakan diskualifikasi pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Nomor urut 2 atas nama Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka sebagai peserta pemilihan umum presiden dan wakil presiden Republik Indonesia tahun.
Kelima, memerintahkan kepada Komisi Pemilihan Umum untuk melakukan pemungutan suara ulang pemilihan umum presiden dan wakil presiden tahun.

Tanpa mengikut sertakan pasangan calon presiden dan wakil presiden nomor urut 2 atas nama Haji Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Menanggapi dalil kecurangan pemilu yang disampaikan tim hukum Anies Muhaimin, tim hukum pasangan Prabowo Gibran menilai permohonan pasangan Amin hanya berisi asumsi, narasi, dan hipotesa.
Ketua Tim Pembela Prabowo Gibran, Yusril Ihza Mahendra yakin.
Dalil dari pemohon dan berkeyakinan Yakim akan menolak semua permohonan yang disampaikan.
Intinya sih kami menilai bahwa permohonan ini lebih banyak narasi, asumsi, hipotesa daripada menyampaikan bukti.
Dan saya baru dengar dari Pak Kaligis tadi pagi, dia bilang narasi itu bukan bukti.
Sesuatu yang harus dibuktikan.
Begitu juga patut diduga dan sebagainya yang disampaikan tadi.
Sesuatu yang memang harus dibuktikan.
Jadi lebih banyak opini yang dibangun, narasi yang dibangun daripada fakta-fakta, bukti-bukti yang diungkapkan di dalam persidangan ini.